Demi Bebek Melmel, apa pun Aa Ian lakukan.
Biar gue gak dikatain bodoh mulu.
Lu tahu nggak? Sebelum tidur nih, tiap malam gue sempet-sempetin dulu tuh searching Google.
Gue cari kata-kata pintar demi cinta.
Ya bagus lah, biar lo gak bego-bego amat.
Maaf kalau kedatangan kita semua ini udah ganggu kalian nongkrong.
Sebetulnya Mondi juga udah ngelarang kita.
Itu kenapa Haikal.
Udah pulang lagi aja.
Aku belum.
Kok itu cewek tahu Haikal datang?
Kayaknya Haikal punya jimat ngusir setan deh.
Lo pakai jimat pengusir setan kan?
Hah, lo gak tahu kan?
Dia keluar dari kamar terus gue perang-perangan sama dia.
Hebat banget tuh emang.
Terus pas ada lo dia kabur.
Emang segitu seremnya ya?
Hah? Kayaknya sih gitu. Yaudahlah.
Siapa sih nelfon?
Panjang umur tuh si.
Gimana keadaannya?
Reva, kamu udah bawa Reva ke rumah sakit kan sekarang?
Udah di jalan?
Mas, itu dia masalahnya, Mas.
Aku mau bawa Reva ke rumah sakit.
Jadi aku buru-buru ke kamar.
Pas aku keluar Revanya udah gak ada, Mas.
Reva udah dibawa temen temennya ke rumah sakit.
Mereka kenapa nggak izin dulu sih ke aku, Mas?
Sekarang kan aku nggak tahu harus nyari Reva ke mana.
Aku telepon, handphonenya gak diangkat.
Ya karena kamu kurang gesit.
Namanya ada orang sakit, kamu tuh.
Kamu gak bisa lelet.
Ya mungkin temen temennya Reva jadi gak sabar.
Maka langsung bawa Reva ke rumah sakit.
Mas, Mas tahu sendiri kan Reva itu gak suka sama aku.
Siapa tahu aja Reva memang nyuruh temennya untuk bawa duluan Reva ke rumah sakit.
Dia gak mau aku yang bawa, Mas.
Dia kan sebel banget sama aku.
Mas, kok jadi nuduh aku kayak gitu sih, Mas?
Aku kan jadi sedih, Mas.
Enggak, enggak.
Enggak.
Mas gak nyalahin kamu.
Mama cuma khawatir dengan kondisi Reva ya.
Oh my God, aku sedih, Mas.
Aku sedih, Mas, tega banget, Mas.
Kamu jangan sedih lagi.
Mas gak akan bahas masalah itu lagi.
Cuman sekarang yang jadi masalah adalah kita harus cari tahu keberadaan Reva di mana.
Reva dibawa ke rumah sakit yang mana.
Ya udah kalau gitu caranya biar Mas aja yang telepon ya.
Makasih ya, Mas. Ya.
Biar mereka senang gitu aja, Mon.
Mon, kayaknya kita harus ngasih sesuatu deh sama mereka.
Gue gak terima.
Kita diusir dari base camp kita sendiri loh, Mon.
Semua santai dulu.
Jangan sampai kita gegabah lagi.
Masalahnya si Rio ini bawa backingannya.
Dan lo liat sendiri backingannya siapa.
Ya. Jadi gue minta lo semua tenang.
Kita minta bantuan aja, Mon, sama geng warrior.
Kita gabung sama mereka.
Gue gak ragu.
Gue cuma gak enak aja.
Ini masalah kita, bukan masalah anak warrior.
Nanti kalau ada korban dari mereka, kita juga yang kena.
Guru karatenya Rio, kalau gue perhatiin ya bela dirinya lumayan.
Kita pernah gabung, Mon, melawan mereka.
Dan mereka kabur.
Mon, mendingan kita minta bantuan sama si Boy.
Gimana pun kalau kita minta bantuan sama si Boy, kemungkinan buat menang itu ada.
Kalau itu sih gue juga yakin.
Tapi biar gue pikir-pikir dulu aja deh.
Gue gak bisa terima, Mon.
Geng kita dibubarin sama orang kayak gitu.
Kita tetap pertahanin, Mon.
Geng kita, geng serigala.
Ya itu pasti.
Cuma gue minta lo berdua sabar dulu.
Biar gue pikir-pikir lagi ya.
Gue gak mau kita salah langkah lagi.
Kalau kita mau habisin mereka, pastiin kita bakal menang.
Eh, men.
Kita tetap harus.
tunggu kita akan kembali
Karena gimana?
tunggu kita akan kembali
Dia yang bisa.
karena gimanapun caranya

Reva itu beneran marah sama lo, Boy?
Gimana sih dimarahnya?
Nih, lo lihat sendiri deh.
Waduh, ini sih sadis BBM-nya.
Nah itu dia, gue sekarang jadi serba salah.
Dan gue yakin banget kalau Reva tuh gak bakalan dengerin penjelasan gue.
Ini kesempatan buat gue untuk ngedekatin Reva.
Udahlah, men.
Mungkin ini yang dinamakan ujian cinta buat lo.
Ujian matematika aja yang rumit lu bisa hadapin.
Masa ujian cinta lu gak bisa hadapin sih?
Sebenarnya tuh lu pasti bisa, Boy.
Tapi lu tuh memang butuh kesabaran dan ketenangan.
Sekarang lo udah bisa nasehatin gue ya.
Kayaknya kalau soal cinta-cintaan, lu tuh udah banyak pengalaman ya.
Gua kan juga belajar dari elu, Boy, soal kesabaran.
Sebenarnya lu tuh juga tahu teorinya.
Tapi kan sekarang ini emang lo lagi down aja.
Makanya lu tuh emang harus butuh dorongan semangat dari temen-temen lo.
Kalau ibarat kata orang kelilipan.
Orang itu memang butuh teman buat niup matanya.
Mana mungkin niup matanya sendiri.
Sekarang lu mulai pinter ya?
Demi Bebek Melmel, apa pun Aa Ian lakukan.
Biar gue nggak dikatain bodoh mulu.
Lu tahu nggak? Sebelum tidur nih tiap malam.
Gue cari kata-kata pintar demi cinta.
Ya bagus lah, biar lo gak bego-bego amat.
Siapa yang mukulin lu, ha?
Maaf kalau kedatangan kita semua ini udah ganggu kalian nongkrong.
Sebetulnya Mondi juga udah ngelarang kita.
kenapa om irgendwann